Terima kasih Anda masih bersama kami.
Terganggu dengan pembangunan apartemen, ratusan warga Kampung Pekayon Jaya, Bekasi Selatan, Kota Bekasi
Kamis pagi berunjuk rasa dan terlibat aksi dorong bersama petugas.
Sementara itu, seorang perempuan berusia 75 tahun dinyatakan hilang.
Sejak 31 Oktober lalu di kawasan hutan Jayagiri Cikole Lembang.
Sang nenek menghilang saat mengikuti gerak jalan.
Ratusan warga Kampung Pekayon Jaya, Bekasi Selatan, Kota Bekasi
Sempat terlibat aksi saling dorong dengan petugas yang berjaga di apartemen Lagun.
Di Jalan Inspeksi Kalimalang, Kota Bekasi, Kamis pagi.
Massa yang hendak masuk ke lokasi apartemen dilarang oleh petugas sehingga keributan pun terjadi.
Warga berunjuk rasa untuk memprotes pembangunan apartemen yang dianggap merugikan warga.
Karena menyebabkan berkurangnya resapan air, sumber kebisingan, dan polusi.
Mereka menuntut manajemen untuk menjaga kelestarian lingkungan.
Dan memprioritaskan warga dalam program CSR.
Petugas kepolisian sektor Kapetakan Kabupaten Cirebon ini menyita gerobak dan kendaraan.
Seorang pedagang jajanan makanan anak-anak yang berjualan di Sekolah Dasar Negeri Muara 1.
Tindakan ini dilakukan untuk menyelidiki keracunan 33 siswa SD setelah mengkonsumsi jajanan crepes itu.
Polisi menangkap pedagang untuk dimintai keterangan.
Sementara itu, Sekolah Dasar Negeri Muara 1 mengakui sebagian
Siswa memang membeli jajanan tersebut.
Namun usai menyantap, anak-anak mengeluh sakit perut dan pusing-pusing.
Empat anak dari 33 siswa yang keracunan ini kini masih dirawat di ruang gawat darurat untuk dirawat secara intensif.
Kamis siang, tim gabungan yang terdiri dari Wanadri, Basarnas, Brimob, dan masyarakat sekitar.
Tengah berupaya mencari keberadaan Raden Siti Widyaningsih.
Nenek renta berusia 75 tahun asal Desa Cikole Lembang,
Kabupaten Bandung Barat.
Sekitar 3 hari yang lalu, terhitung tanggal 31 Oktober lalu,
Nenek tersebut dinyatakan hilang saat melakukan giat gerak jalan yang berawal dari bumi perkemahan Cikole.
Hingga garis akhir di Puncak Erat, perbatasan Kabupaten Bandung Barat, Subang.
Pencarian tim gabungan selama 3 hari ini nyaris tanpa hasil.
Namun beberapa titik terang berhasil ditemukan.
Seperti topi putih yang diduga milik si nenek.
Dan juga beberapa saksi seperti dari pemburu burung yang sempat berpapasan dengan sang nenek.
Tim Liputan Transmedia.